Serbu diskon hanya di Motion Pay. Kamu nanya apa, Ceng? Aku nggak paham. Saya paham, Doi. Tuh, untung kamu nanya aku, dia paham. Coba kalau kamu tanya.
Kang Dadang. Kang Dadang bingung. Saya juga bingung. Ya kan, Kang Dadang? Enak jadi kamu ya, Do ya? Udah nanya, terus ngehina.
Udah ngehina nggak merasa salah.
Yang lebih luar biasa.
Saya teh nggak boleh marah.
Kebayang nggak sih?
Nanti akan seperti ini.
Sepi, nggak ada akum.
Oh, yang sedih kan kamu.
Kalau saya sih enggak.
Nanti posisinya Entin sama anak saya di sebelah situ.
Posisinya Bu Guru Yola sama anak saya sebelah sini.
Saya sama Edward sebelah sini.
Keluarga yang bahagia.
Dan nanti kalau misalnya em pulang dari Arab.
Tinggal beli motor satu lagi deh.
Lima motor bareng-bareng.
Aduh, indahnya dunia.
Bener kata Kang Dadang.
Kamu mah gelo, Ceng.
Gak usah ditanggepin, Doi.
Berhayal kan emang harus sendiri ya, Kang Dadang.
Nanti biar saya teh selalu ingat sama kalian.
Anaknya Bu Guru Yola akan saya kasih nama Jennifer.
Anak dari Dokter Clara akan saya kasih nama Febri.
Debbie, yuk jalan. Ya sih.
Tuh, si manis-manis sepet.
padahal ngga kelihatan
Aceng. Ming.
Panggil Suha suruh ke sini.
Ada bos besar.
Ada apa di dalam?
Ini agen baru, Cu.
Ayo silahkan duduk.
Saya mau ngobrol penting sama kamu.
Mungkin agak lama di Cirebon.
Untuk menggantikan posisi Bu Yoyo.
Sementara waktu ini.
Tapi cucu teh belum bisa.
Cucu gak sanggup.
Nanti saya yang akan membantu kamu.
Tapi cucu gak sanggup, Pak.
Saya akan bantu, Cu.
Jadi kalau ada sesuatu yang tidak kamu pahami.
Atau tidak kamu mengerti.
Kamu bisa datang ke kantor saya.
Atau telepon saya.
Ya udah kalau gitu cucu bikinin minum dulu ya.
Makasih ya.
Betah kamu kerja di sini?
Boleh tuker uang recehan?
kira kira mau belanja
Jangan disentuh, Doi.
Tapi tanaman nggak bisa cemberut.
Kamu teh kegiatannya aneh-aneh aja.
Eh, Kum, kalau laki-laki itu.
Ini kamu koleksi tanaman.
Perempuan betul sih, Kum.
Daripada koleksi perhiasan.
Lebih perempuan betul.
Kayak Dadang dong ya.
Tapi kalau tanaman tukar emas.
Dari umur berapa sampai umur berapa sih, Kum?
Akum nggak paham.
Saya paham, Doi.
Coba kalau kamu tanya Kang Dadang.
Saya juga bingung.
kau gak paham
Iya kan, Kang Dadang?
Udah nanya terus ngehina.
Udah ngehina nggak merasa salah.
Yang lebih luar biasa.
Saya teh nggak boleh marah.
Kalau saya marah.
Saya yang disalahin orang.
Kang Dadang ngomongnya kepanjangan.
Ya.
saya ngomongan saya sendiri aja ya
Dah, tanya nih sama akang kamu.
Aku mah pasti tahu, Ceng.
Gak perlu ditanya.
Dari umur 9 bulan sampai 15 tahun.
Semua anak-anak kita harus ikut.
Tadi udah dikasih tahu sama Kang Dadang, Ceng.
Jangan lupa ya, tanggal 6, 7, 8.
Tapi kalau saya mah ke Jakarta aja lah.
Mau imunisasi di rumah sakit yang mahal.
Di sini mah gratis.
Barang gratis mana ada yang bagus.
Alah, kum, gaya kum pedut.
Nanti giliran imunisasinya dimulai.
Dia datang paling pagi duluan.
Lo ya harus atuh.
Anak-anak di Ciraos itu banyak sekali.
Kalau kita nggak datang duluan.
Bisa nggak kedapetan jarum.
Kalau nggak kedapatan jarum mau pakai jarum apa?
Emang bisa pakai jarum jahit, Kum?
Nggak bisa, Doi.
Berarti kita jalannya harus pagi-pagi, Kum.
Biar dapat jarum suntik.
Kamu bisa nggak sih, Kum?